Aku bersyukur padamu ya Allah.
Karena kau telah berikan padaku putri kecil yang baik hati.
Udah lama kamu kerja di sana?
Telepon kamu berdering terus dari tadi.
Ada telepon dari Catherine.
Randy udah mesti balik nih, sayang.
Udah malam soalnya.
Gitu kan, Ren?
Aneh, kenapa Om Irfan tiba-tiba begitu ya?
Tumben Om Irfan pengen saya cepat-cepat pergi dari sini.
Jess baru aja selesai masak.
Makanannya dimakan juga.
lalu mati dulu kenapa udah disuruh pulang adiknya
Biarin Adi makan dulu sama kita.
Baru kalau ibu mau pulang.
Hendy tadi bilang ditungguin sama mamanya di rumah.
Kasianlah Bu Mayang sendirian.
Kalau emang mama kamu nungguin kamu di.
Ya udah kamu pulang hati-hati ya.
Salam buat mama kamu.
Papa nganter Randy ke depan dulu ya.
Kamu di sini aja.
Kakinya masih sakit.
Sampai ketemu lagi ya.
aduh batu gak kelar kelar ini

Aduh.
Kelar ini.
Berarti besok.
ngak tersiap ngak cukup
Pa. Siapa sih ngetok?

Mama.
tiada siapa ma hornya
Tidur?
Mama.
Mama juga kangen sama Rena.
Kayaknya Bu Andin ketularan ya?
Anak saya lagi sakit dan dia punya riwayat itu, dok.
Karena kondisi ibu sedang hamil.
Sebaiknya Ibu jangan ada kontak.
1 atau 2 hari dengan anak ibu.
Untuk tidak saling menularkan.
Stop, Ma, di situ aja deh, Ma.
Aku kan gak boleh deket-deket.
Kita ngobrol di sini.

Papa gimana?
Papa tahu Rena keluar.
Habis bacain buku cerita.
Terus kenapa nggak tidur?
Gak bisa tidur.
Kalau nggak ketemu mama.
Terus papa ketiduran ya?
Tapi kan sekarang udah ketemu mama.
Rena istirahat, biar bisa cepat sembuh ya.
Balik ke kamar ya.
Kiss bye dulu. I love you, Ma.
Aku bersyukur padamu ya Allah.
Karena kau telah berikan padaku putri kecil yang baik hati.
aku bersyukur padamu ya allah
kau bersyukur padamu ya allah
peh paham kah corruption ora apa blura pensando

Aldebaran Sejahtera itu benar? Iya, betul.
Kenal sama ownernya, Pak Aldebaran.